Ajang Kopi Darat bagi komunitas online terbesar di Indonesia.
Mulai dibuka hari ini.
Dengan ratusan lapak yang terbagi menjadi food, fashion, toys, dan lifestyle.
Serta penampilan komunitas dan musik dari artis ternama.
Area Basket Hall Senayan.
Menjadi tujuan pengunjung di akhir pekan ini.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Debbie Astari di Bazar Markas Kaskus.
Debbie, berapa banyak peserta yang mengikuti bazar hari ini?
Saat ini saya sudah berdampingan dengan Bapak Roni Sugiada.
Selaku dari Chief Marketing Organizer dari Kaskus Indonesia.
Langsung saja kita tanyakan Bapak.
Untuk hari ini sudah ada berapa peserta yang menghadiri dari markas ini?
Jadi kita ekspektasinya dalam sehari itu kita bisa 20.000 lebih orang yang bisa datang.
Ini kan eventnya berjalan 2 hari.
Jadi hopefully dalam 2 hari itu kita bisa.
Chief 40.000 orang yang datang pengunjungnya.
Kalau saya lihat sekarang sih lumayan banyak kayak orangnya yang udah datang.
Tapi mungkin menjelang sore akan lebih banyak lagi.
Karena kita ada artis kan ya, menjelang jam 5 ke atas. Ya.
Kenapa sih melakukan membuka lapak offline?
Biasanya lapak online kan Kaskus terkenalnya.
Kenapa kali ini membuka offline dan langsung diadakan besar-besaran seperti ini, Pak?
Jadi Kaskus itu kita memang dikenal itu sebagai online komunitas terbesar di Indonesia ya.
Kita juga perusahaan website, salah satu perusahaan website terbesar di Indonesia.
Tapi kalau kita lihat kan sebenarnya gimana pun juga itu kan.
Perlu human touch ya.
Karena kita hari ini kita melakukan markas.
Ya, market dan komunitas kita datangi ketemu offline.
Ya kan, personal touch, human touch.
Kemudian juga ada sellernya kita.
Ada lebih dari 165 booth ya, penjual dan segalanya.
Jadi kita coba kumpulinnya di satu tempat gitu loh. Ya.
Ya, Yuda, di sini terdiri dari mereka mengatakan bahwa ada 164 peserta bazar.
Yang dibagi menjadi 4 kategori, yaitu food, fashion, toys, dan juga lifestyle.
Dan saat ini.
Kondisi dan suasana di sini masih ramai dan juga walaupun sempat hujan sedikit.
Tapi mereka masih tetap banyak pengunjung yang datang ke area Hall Basket Senayan ini, Yuda.
Ya, Debbie Asari, terima kasih atas informasi Anda.